Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur membantah dugaan malpraktik atas meninggalnya seorang bayi saat proses persalinan.
Pihak Dinkes menilai ada kesalahpahaman antara pihak puskesmas dengan keluarga pasien.
Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur membantah dugaan malapraktik atas kematian seorang bayi.
Bayi. Oleh karena itu, Dinkes menilai timbul kesalahpahaman antara pihak puskesmas dengan keluarga pasien.
Di jalan lahir vulva itu sudah nampak bagian terendah pada si bayi.
Maka teman-teman di bawah menolong persalinan ini sesuai dengan regulasi dan SOP yang sudah ada.
Setelah ditolong, ini kan apa yang disampaikan oleh Dr. Edi sebagai dokter forensik itu sudah disampaikan tadi.
Kematian itu perkiraan terjadi 7 sampai 10 hari.
Itu terjadi miskomunikasi aja apa yang disampaikan oleh teman-teman di Puskesmas dengan keluarga.
Tapi ke keluarga apa si ibu itu memang sudah disampaikan kalau bayinya meninggal kan, Bu?
Kalau tapi tidak bilang bayi meninggal.
Saat persalinan masih labil.
Selain istirahat, Mukaromah juga menjalani rawat jalan dengan bidan setempat.
Mukaromah mengaku kondisi tubuhnya terutama di bagian perut.
Masih sakit pasca persalinan.
Terus kondisi saya sekarang ini nggak stabil.
Iya, perut sakit semua badan saya ini.
Sebelumnya kasus dugaan malapraktik mencuat.
Mukaromah ramai di media sosial.
Ia mengaku bayinya meninggal dunia saat proses persalinan.
Di Puskesmas Kedundung, Bangkalan, Jawa Timur.
Sang ibu mengaku tidak diberi rujukan ke rumah sakit.
Oleh pihak puskesmas, padahal kondisi bayinya pada posisi sungsang.
Didin Muhyiddin, Kompas TV, Bangkalan, Jawa Timur.